Saudara, menjelang Idul Adha, 60% domba milik para peternak di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah telah laku terjual.
Termasuk domba jumbo dengan bobot 105 kg yang telah terjual seharga 10 juta rupiah.
Menjelang Hari Raya Idul Adha, Setia Ibnu, seorang peternak di Desa Plesan, Kecamatan Nguter, Sukoharjo, Jawa Tengah,
Sibuk mempersiapkan 200 ekor domba peliharaannya yang siap dijual untuk hewan kurban.
Setia memiliki domba jenis doper, awasi, ekor gemuk maupun teksel.
Persen domba telah dipesan. Bahkan ada yang laku dijual seharga 10 juta rupiah.
Yaitu domba jenis Texel dengan bobot 105 kg.
Domba jumbo itu dirawat setia selama 2 tahun.
Meski harganya fantastis, seorang warga desa Nguter, Kecamatan Nguter, Sukoharjo, yang kini tinggal di Jakarta, bersedia membelinya.
Texel adalah jenis domba yang berasal dari Pulau Texel, Belanda.
Domba Texel menghasilkan daging tanpa lemak.
Ini untuk di kandang sini kita mempersiapkan 200 ekor yang siap untuk dikorbankan.
Kita 80% domba.
Berarti udah pesen dulu ya, Mas ya? Ya.
Pesan dulu DP atau diincar dulu mana ini buat saya.
Untuk menjaga kesehatan dombanya, Setia Ibnu menjaga betul pakan, vitamin, kebersihan kandang, dan obat-obatan yang berasal dari ramuan jamu tradisional.
Nanik Hastuti, Kompas TV, Sukoharjo, Jawa Tengah.